Ya, pemerintah Malaysia kembali menerapkan lockdown nasional.
Aturan tersebut berlaku tepat jelang perayaan Hari Raya Idul Fitri.
Sebelumnya Malaysia mencatatkan lonjakan kasus COVID-19 yang cukup signifikan.
Bagaimana kondisi WNI di Malaysia dan seperti apa WNI di sana merayakan Idul Fitri?
Di tengah lonjakan kasus COVID-19 di Malaysia.
Saya akan berbincang pada malam hari ini dengan Duta Besar Luar Biasa.
Dan berkuasa penuh Republik Indonesia untuk Malaysia, Pak Hermono.
Selamat malam Pak Dubes, apa kabar Pak?
Selamat malam, Mas Renhat. Alhamdulillah kabar baik.
Bagaimana kabarnya di Jakarta?
Kabar baik Pak Hermono. Selamat Hari Raya Idul Fitri untuk Anda dan juga keluarga di sana, Pak.
Terima kasih, selamat Idul Fitri. Ya.
Baik, Pak Dubes, langsung saja.
Kita tahu bahwa saat ini Malaysia tengah mengalami lonjakan kasus dalam beberapa hari terakhir.
Bahkan disebut lockdown ya, atau mungkin bahasanya MCO di sana, Movement Control Order.
Nah, di tengah situasi yang seperti ini, Pak,
Seperti apa kemudian perayaan Idul Fitri di KBRI dan juga masyarakat di WNI di sana?
Tentu jauh berbeda dengan kondisi normal ya Pak?
Ya, jadi karena ada pengetatan yang luar biasa gitu ya.
Praktis tidak ada perayaan ya.
KBRI pun yang biasanya melaksanakan sholat Idul Fitri hari ini tidak mengadakan.
Jadi kalau kita lihat jalan-jalan pun sangat sepi.
Jadi jalan-jalan itu kosong ya.
Jadi yang kita lihat orang memang.
Semua tinggal di rumah.
Jadi tidak ada perayaan lah ya.
Jadi silaturahminya virtual saja atau bagaimana Pak Hermono?
Karena memang salah satu larangan dari MCO itu adalah larangan untuk saling mengunjungi sanak saudara.
Itu tidak boleh.
Jadi halal bihalal itu dilarang.
Memang tidak bisa berkunjung ke rumah teman ataupun saudara.
Dan yang kita lihat di sini ini rakyat betul-betul patuh ya atas larangan itu.
Saya kira memang ada semacam kekhawatiran akan terjadi ledakan sebagaimana yang terjadi di India.
Katakan ini betul-betul memberikan trauma sehingga rakyat betul-betul patuh ya kalau kita lihat.
Jalan pun kosong sama sekali.
Oke, jalan kosong, tidak boleh larangan untuk berkunjung satu sama lain.
Jadi hari ini kegiatan Pak Dubes dan juga keluarga hanya virtual saja, Idul Fitri di rumah atau bagaimana, Pak?
Dengan mungkin WNI di KBRI.
Atau mungkin yang kemudian juga melakukan komunikasi dengan Anda?
Ya, saya di rumah saja, tidak ke mana-mana.
Ada satu dua teman yang datang, staf KBRI.
Tetapi secara umum memang salah satu yang dilarang juga dilarang mengadakan open house.
Dan juga dilarang untuk saling mengunjungi.
Jadi ini betul-betul ketat sekali.
Ketat sekali yang pembatasan-pembatasan yang dilakukan selama masa MCO ini sampai dengan tanggal 7 Juni nanti.
Jadi betul-betul sepi.
Pak Dubes, apa saja larangan-larangan ya yang diatur dalam MCO?
Kalau di Malaysia tentu kalau di Jakarta kan kita biasa mengenal ada PSBB.
Begitu tentu dengan sejumlah aturan-aturan.
Nah, kalau di Malaysia dengan pengetatan penuh ini, apa hal-hal yang kemudian mutlak dilarang, Pak Hermono?
Yang dilarang pertama lintas kabupaten, lintas distrik itu tidak dilarang.
Kemudian sekolah dilarang.
Masjid sholat Idul Fitri itu hanya.
Maksimum kalau kapasitasnya 1.000 orang, dia hanya boleh 50 orang.
Kalau kurang dari 1.000 orang, dia hanya boleh 20 orang.
Kemudian sekolah pun dilarang.
Makan di restoran juga dilarang ya.
Jadi memang banyak sekali kunjung mengunjungi tadi pun dilarang.
Jadi dugaannya adalah.
Karena ada bazar Ramadan, kemudian banyak orang makan di restoran untuk buka puasa.
Ini semua yang dilarang.
Karena penyebarannya itu dari aktivitas masyarakat selama bulan Ramadan ini.
Terutama yang seperti Bazar Ramadan itu yang ada di Malaysia memang sangat populer.
Tetapi itu menjadi sumber penularan yang luar biasa.
Tinggi, tinggi sekali Pak Hermawan.
Kenaikan kasusnya.
Pak, di tengah tingginya kasus, kemudian juga ada pengetatan di sana.
Monitornya, pemonitoran ya dari KBRI terhadap WNI di sana bagaimana, Pak?
Karena kan cukup banyak ya WNI kita di Malaysia, bahkan mungkin sangat banyak.
Jadi yang kita lakukan adalah melalui media sosial.
Termasuk Facebook pribadi saya juga berkomunikasi dengan masyarakat, Facebook KBRI.
Kemudian juga selalu ada pejabat.
Tiket ya selama libur ini.
Kita tugaskan salah satu diplomat untuk standby.
Kemudian untuk urusan-urusan yang sifatnya darurat, KBRI pun selalu buka.
Ada petugas piketnya.
Tapi yang paling banyak digunakan untuk monitoring dan memberikan penjelasan kepada masyarakat adalah melalui media sosial KBRI.
Oke, artinya kondisi WNI di sana secara umum bagaimana, Pak?
Dubes, baik-baik saja atau kemudian juga memang harus mau tidak mau begitu mengikuti aturan?
yang sudah ditetapkan oleh kbri
Pemerintah? Ya, akhirnya.
Ya mau tidak mau harus mengikuti.
Karena ini dendanya kan sangat tinggi.
Paling rendah itu 10.000 ringgit.
40 juta kan lumayan besar ya.
Dan bisa langsung dipenjara.
Kalau dia misalkan bandel atau gimana itu bisa langsung penjara.
Jadi alhamdulillah warga kita di sini disiplin lah ya mengikuti arahan-arahan dari pemerintah Malaysia.
Dan sejauh ini kita tidak menemukan.
Ada laporan warga kita yang ditangkap karena melanggar aturan itu.
Alhamdulillah kita belum menerima laporan seperti itu.
Kalau kemudian ada WNI di sana yang ada keperluan tadi ya disampaikan juga oleh Pak Dubes.
Itu seperti apa kemudian?
Karena kan ada pembatasan ini.
Dalam masa pembatasan ini seperti apa kemudian hal-hal yang sifatnya mungkin penting atau urgent untuk berkomunikasi dengan KBRI.
Bagaimana, Pak Dubes?

Ada orang yang selalu standby untuk menjaga itu.
Dan kalau memang ada keperluan keperluan khusus untuk lintas wilayah gitu ya.
KBRI juga bisa memberikan surat keterangan dan alasan yang jelas yang memang dibolehkan untuk melakukan lintas kabupaten lah kalau kita gitu ya.
Jadi harus dilihat alasannya apa.
Sekarang ini kan ada 6 kegiatan yang dibolehkan.
Seperti karena sakit, karena mengunjungi suami atau istrinya di wilayah lain ya.
Itu masih dibolehkan dengan catatan satu mobil itu hanya boleh 3 orang termasuk pengemudinya.
Lebih dari itu nggak boleh.
Kalau sakit itu hanya boleh didampingi satu orang.
Jadi memang sangat ketat sekali, Mas Reinhardt, pembatasan-pembatasan yang sekarang ini diberlakukan.
Pak Hermono, kita tahu di Indonesia juga saat ini tengah mengantisipasi varian baru ya.
Salah satunya adalah kemudian mengimbau para migran untuk tidak dulu pulang kampung.
Atau pulang ke Indonesia begitu.
Menahan diri terlebih dahulu.
Tapi tampaknya juga kerinduan masyarakat atau mungkin pekerja migran juga sulit untuk terbendung.
Sehingga banyak juga yang sudah kemudian kembali ke tanah air.
Apakah juga kemudian Anda di sana juga menghimbau hal yang sama kepada masyarakat WNI untuk lebih baik kemudian tidak pulang dulu?
Atau kemudian di tengah pengetatan ini mau nggak mau kemudian juga tidak bisa untuk pulang ke tanah air.
Seperti apa, Pak Dubes?
Ya, jadi kita pun melakukan himbauan-himbauan ya melalui media sosial.
Kita menggunakan ormas ormas yang menjadi membantu KBRI untuk menahan atau menunda kepulangan.
Tetapi memang kita sadari juga ada orang orang yang kondisi tertentu dia harus pulang.
Kalau kita lihat dari catatan yang lapor ke kita dengan meminta surat izin keluar masuk.
Selama masa larangan mudik itu ada sekitar 7.500 warga kita.
Yang mudik ya.
Ini karena memang kondisi yang tidak memungkinkan lagi mereka lebih lama di sini, misalkan sakit.
Tidak bekerja dan alasan alasan yang sifatnya darurat.
Jadi memang ini yang menjadi kendala kita adalah banyak warga kita yang memang tidak mungkin lagi bertahan lebih lama di Malaysia.
Karena utamanya karena sakit atau dia kehilangan mata pencarian ya.
Jadi pengangguran.
Nah, ini yang kita.
Berikan surat jalan untuk pulang.
Tetapi tentu dengan penjelasan bahwa harus mengikuti protokol kesehatan yang berlaku di Indonesia.
Oke, artinya ada screening juga ya Pak Hermono untuk WNI yang kemudian menginginkan surat perjalanan pulang.
Ya, ada screeningnya kalau dia tidak membawa surat izin keluar masuk yang diterbitkan oleh KBRI ataupun KJRI.
Maka airline itu tidak mau bawa.
Jadi airline tidak akan mengizinkan atau mengizinkan apa.
Airline maupun ferry itu tidak akan membolehkan orang pulang ke Indonesia tanpa membawa surat izin keluar masuk yang dikeluarkan oleh KBRI dan KJRI.
Jadi ini sebagai alat kita.
Pak Hermono, ada tidak cerita kemudian dari mungkin beberapa WNI kita di sana di tengah pengetatan kasus, tapi juga tidak bisa pulang kemudian, tapi juga harus membatasi diri.
Apa yang kemudian menjadi cerita dari para WNI kita di Malaysia, Pak?
Ya, pada umumnya mereka mengeluhkan bahwa dia sudah tidak ketemu keluarganya setahun lebih, ada yang bahkan ada 2 tahun, 3 tahun.
Ya, udah rindu dengan sanak saudara, terutama yang punya keluarga, punya anak.
Ya mereka biasanya curhat di Facebook saya.
Jadi ya kita sama-sama, kita pun nggak bisa pulang gitu ya.
Ya kita nggak mudik itu asik, kira-kira begitulah.
Ini sambil bercanda-bercanda di media sosial.
Ya, mereka pun pada akhirnya juga memahami memang kondisinya tidak memungkinkan mereka untuk ketemu keluarga di hari raya ini.
Jadi ya berat, tapi ya saya kira masyarakat bisa memahami kondisi ini.
Pak Dubes, terakhir, apa pesan yang ingin Anda sampaikan untuk WNI di Malaysia atau mungkin juga untuk semua pihak berkaitan dengan pengetatan yang terjadi dan juga menahan diri karena tidak bisa kemudian bersilaturahmi.
Rami secara langsung?
Pertama, kita tidak tahu COVID ini akan seperti apa.
Yang jelas COVID ini masih ada di sekitar kita dan angkanya masih menunjukkan meningkat.
Jadi kita himbau masyarakat agar betul-betul mematuhi aturan-aturan, larangan-larangan yang dilakukan oleh pemerintah.

Kita juga memohon pengertian masyarakat untuk tidak mudik dulu kecuali untuk alasan-alasan yang sangat darurat.
Ya, karena memang di Indonesia pun kalau kita lihat di media itu kan yang mudik, yang ke tempat-tempat hiburan itu pun cukup mengkhawatirkan juga ya kalau akan terjadi lonjakan.
Jadi yang kita himbau masyarakat agar yang ada di Malaysia tetap tenang dalam kondisi sekarang ini, sabar ya, mudah-mudahan ini bisa cepat selesaikan lah.
Pak Hermono, Duta Besar Luar Biasa dan Berkuasa Penuh RI untuk Malaysia, terima kasih banyak untuk waktunya.
Sekali lagi selamat Hari Raya Idul Fitri, Pak. Sehat-sehat selalu untuk Anda dan juga keluarga, beserta dengan juga semua WNI kita di Malaysia.
Terima kasih banyak Pak Hermono, selamat malam.
Terima kasih Mas Rehat, selamat malam dan stay safe ya.
Ya, terima kasih.